Umat Muslim di Arab Saudi akan merayakan Hari Raya Idul Adha 2022.
Hal itu berdasarkan keputusan resmi dari pemerintah Arab Saudi.
Tentang penetapan awal Julhijjah 1444 Hijriah dan Idul Adha 2022.
Untuk mengetahui informasi terkini, kami telah terhubung dengan
Kepala Teknik dan Operasional CNN Indonesia Angga Lingga Hemawan di Mekah, Arab Saudi.
Selamat petang waktu Indonesia, Angga.
Setelah kemarin melaksanakan wukuf di Arafah, apakah jemaah haji sekarang sudah
Semuanya bergerak menuju Musdalifah sebelum lempar jumrah.
Selamat petang Rifana, saat ini siang hari, selamat siang waktu Mekah.
Kemarin rangkaian ibadah haji, puncak ibadah haji wukuf di Padang Arafah telah berlangsung.
Setelah melakukan wukuf, para jamaah.
Akan melakukan mabit di Masjid Qibah.
Kami kemarin telah melakukan mabit di Musdalifah.
Dan kemudian kami melanjutkan tawaf ifadah terlebih dahulu di Masjidil Haram.
Kemudian melakukan sa'i dan bertahalul.
Memang selain cara yang sama tersebut.
Beberapa jamaah juga melakukan melanjut perjalanannya ke.
Untuk melakukan lempar jumroh.
Tadi pagi juga kami berkesempatan juga untuk melakukan sholat id.
Karena pada saat kami melakukan tawaf dan sa'i.
Dini hari dan kemudian kami melanjutkan sholat subuh.
Dan kemudian kami dapat kesempatan untuk melakukan sholat Idul Adha di Masjidil Haram.
Ada informasi tentang jemaah haji Indonesia.
Yang tidak mendapatkan transportasi.
Transportasi ke Mina dari Musdalifah.
Apakah kondisinya memang sesulit itu di sana, Angga?
Ya, benar Rifana.
Memang kita dapat informasi bahwa tahun ini memang jemaah haji yang terbesar.
Sehingga transportasi menunjukkan sarana paling krusial.
Ya, itu karena terkait banyaknya jemaah haji.
Kemudian mobilisasi transportasi yang terbatas karena lalu lintas yang otomatis sangat padat.
Sehingga mengakibatkan pengantaran.
Tuntutan menunggukan waktu yang cukup.
Baik, terima kasih Kepala Teknik dan Operasional CNN Indonesia.
Selamat bertugas kembali.
Dan selamat merayakan ibadah haji di Tanah Suci.